Brawijaya Fashion Week 2017 kembali digelar di Taman Krida Budaya Kota Malang.
Gelaran fashion ini sebagai tempat para perancang muda untuk menunjukkan hasil karyanya.
Sedikitnya 50 merek baju dipamerkan dalam acara ini.
Brawijaya Fashion Week digelar selama 2 hari di Taman Krida Budaya Jawa Timur Kota Malang.
Berbagai merek baju untuk anak muda ikut dalam acara yang digelar oleh mahasiswa ini.
Ada 50 merek baju anak muda yang ikut berpartisipasi dalam acara ini.
Merek baju yang ikut dalam acara ini kebanyakan hasil karya desainer muda.
Pengunjung pun menyambut antusias lantaran bisa mendapat referensi mode baju sehari-hari.
Bagus banget sih, terus kayak banyak-banyakin acara kayak gini aja.
Terus soalnya kan fashion gitu kan, jadi kayak kita outfit ke kampus dan lain-lainnya bisa.
Cari-cari di sini juga.
Selain pameran fashion karya anak muda, ada juga fashion show dari desainer muda di Kota Malang.
Sebanyak 8 desainer yang ikut unjuk gigi dalam fashion show ini.
Brawijaya Fashion Week ini memang sengaja digelar untuk menjaring desainer muda Kota Malang agar bisa menampilkan karya-karyanya.
Kita untuk mewadahi para entrepreneur-entrepreneur yang bergerak di bidang fashion.
Untuk dapat unjuk gigi, nggak cuma entrepreneur sih, tapi kayak modelnya juga, desainernya juga.
Dengan gelaran acara ini, diharapkan para desainer muda mampu mengembangkan kreativitas dan menciptakan fashion baru yang bisa menjadi ikon dan tren nasional.